Anda untuk sedikit menyelam demi mengintip alutsista andalan Angkatan Laut.
Yang terbaru dan belum lama tiba di tanah air kira-kira satu bulan yang lalu adalah kapal selam KRI Nagapasa.
Kita akan ubah studio menjadi lautan untuk melihat KRI Nagapasa. Kapal yang diproduksi Korea Selatan di tahun 2013 ini berfungsi sebagai kapal perang.
KRI Nagapasa memiliki panjang 61,2 meter dan lebar 6,25 meter.
Bobot saat di permukaan 1.280 ton dan bobot saat menyelam mencapai 1.400 ton.
Kemampuan KRI Nagapasa tidak bisa dipandang enteng.
KRI Nagapasa bisa dilengkapi dengan 8 buah torpedo berpemandu dan bisa meluncurkan rudal dari kapal selam untuk sasaran kapal atau darat.
Dan saat di permukaan, kecepatan kapal selam ini mencapai 11 knot.
Sedang saat menyelam, kecepatannya bisa mencapai 21 knot dengan jarak jelajah.
Mencapai 18.520 km.
Naik lagi ke permukaan.
Mohon maaf ya layar Anda basah, tapi bisa kami keringkan langsung.
Indonesia sendiri memesan 3 buah kapal selam sejenis.
Kapal ketiga nantinya akan dibuat di PT PAL.
Dan semoga akan ada kapal-kapal perang lain yang akan diproduksi di Indonesia.